Kalau misalnya kita bantu sesama, mau sekecil apa pun itu menurut saya itu kecil.
Menurut saya itu kan memang tugas saya ya Pak, Mbak, untuk membantu beliau.
Tetapi menurut beliau itu ternyata bantuan yang sangat amat besar gitu.
Menjadi petugas BPJS 1 adalah tugas yang mulia bagi Nurfi Aisyah.
Ya, Nurfi adalah satu dari 7 petugas BPJS 1 Surabaya.
Yang secara bergiliran berjaga di rumah sakit dan fasilitas kesehatan lainnya.
2 tahun menjadi petugas BPJS 1 memberinya banyak pengalaman berharga.
Apalagi tugasnya adalah menjadi jembatan antara pasien dengan rumah sakit.
Untuk mengkomunikasikan masalah BPJS Kesehatan.
Sebagai petugas BPJS 1 di Surabaya, ia bertanggung jawab untuk 7 hingga 8 rumah sakit.
Tantangan tentu ada. Apalagi peserta jaminan kesehatan di Kota Surabaya cukup tinggi.
Melihat banyaknya peserta.
Ini pun membuatnya harus memberikan pelayanan yang maksimal.
Mau tidak mau selama kita masih memegang HP atau kalau nggak gitu memang nggak tidur gitu ya Mbak.
Jadi kita harus tetap standby untuk balas pasien, untuk balas rumah sakit sih.
Karena pasti ada konsultasi mengenai data-data pasien yang bermasalah atau seperti apa gitu sih, Mbak.
Itu juga Sabtu Minggu juga sama aja.
Layanan BPJS 1 ini kepanjangan dari BPJS Siap Membantu.
Resminya, layanan ini sudah ada sejak 2020 di berbagai wilayah Indonesia.
Tugasnya untuk memberikan informasi dan penanganan pengaduan dari peserta jaminan kesehatan.
BPJS 1 Surabaya bagian dari kantor cabang utama Surabaya.
Merupakan salah satu yang memberikan layanan aktif.
Cukup mudah menemukan petugas BPJS 1 di rumah sakit.
Akan mengenakan rompi khusus berwarna oranye.
Petugas tidak hanya berjaga di loket.
Namun juga berkeliling rumah sakit sebagai upaya jemput bola peserta yang membutuhkan informasi.
Kalau di Surabaya kami petugas BPJS 1 di rumah sakit itu ada 7 petugas, Mbak.
Nah, 7 petugas ini menangani 52 rumah sakit.
Nah, karena memang kondisi saat ini masih sebatas itu ya.
Kalau ke depannya sih kami memang berharap setiap rumah sakit ada.
Cuma karena memang kondisi SDM.
Masih belum bisa memenuhi itu.
Jadi 7 petugas ini dia menghandle beberapa rumah sakit.
Di salah satu rumah sakit Ibu dan Anak Surabaya ini contohnya sebagai rumah sakit yang terbantu dengan adanya petugas BPJS 1.
Terkadang dalam proses persalinan atau dalam kondisi darurat.
Keluarga pasien bingung untuk melengkapi administrasi atau sekedar memenuhi persyaratan.
Keselamatan menjadi yang utama.
Dengan bantuan BPJS.
Keluarga pasien akan diedukasi dan didampingi untuk proses administrasi hingga selesai.
Ketika ada petugas BPJS 1 di rumah sakit,
Kita lebih mudah, kemudian mengatasi komplain.
Kemudian mengatasi masalah-masalah keaktifan kepesertaan itu lebih mudah sekali.
Biaya keterlambatan atau dendanya gitu gimana caranya, sama itu apa BPJS.
Anak yang baru lahir gitu. Ya, sangat membantu sekali.
BPJS 1 ini sebenarnya merupakan suatu inovasi dari layanan pengaduan yang pernah ada.
Pada tahun 2018 fungsinya digabung dengan layanan pengaduan rumah sakit.
Jika peserta mengalami permasalahan, dapat lapor ke unit pengaduan BPJS dalam bentuk ruangan di rumah sakit atau fasilitas kesehatan.
Pada 2020 hingga kini inovasi yang diberikan lebih mudah.
Selain ada sosok petugas BPJS.
Satu yang berjaga di rumah sakit-rumah sakit.
Nomor telepon petugas BPJS 1 akan diberikan dan dipasang di beberapa titik rumah sakit.
Layanan BPJS 1 pun bisa dimanfaatkan lewat WhatsApp atau telepon selama 24 jam.
Rencananya, jika SDM memungkinkan, petugas BPJS 1 akan terus dioptimalkan. Kia Clarissa, Gancar Wicaksono, Surabaya.